Soal perda syariah misalnya hari ini.
Islam itu justru menang.
Di wilayah sekuler.
Provinsi yang isinya.
Adalah PDIP itu justru.
Partainya Budiman. Iya, demi apa? Demi ideologi? Bukan.
Bukan demi ideologi, demi transaksi aja.
Disogok pakai perda syariah.
Karena itu adalah pernah menjadi.
Basis Islam supaya dapat suara.
Bukan karena ideologi itu.
Itu risetnya ada.
Jadi dengan kata lain.
Yang disebut pembelahan ideologi itu dibikin.
Blur oleh transaksi politik.
Transaksi bahkan di bawah meja tuh.
Tetapi yang keluar di publik.
PSI kan bikin blunder akhirnya kan.
Karena nggak ngerti keadaan.
Seolah itu terjadi karena pembelahan ideologi.
Enggak, itu tukar tambah politik.
Virusnya Le Pen, virusnya Trump.
Dikatakan Romi tidak akan bisa masuk.
Kita punya antibody sendiri.
Bukan antibody, kita nggak ngerti bahwa itu virus itu.
Belum sampai ke situ.
Virus di kita itu virus yang dangkal.
Belum nyampe ke virus 4.
Enggak, menurut saya justru.
Karena kedangkalan itulah.
Itu menjadi semakin cepat.
Di Perancis, orang ketika
Mendapatkan propaganda rasis dari seorang Marian Lepeng.
At least dia tahu.
Dari bukunya Jean Paul Sartre yang harus dia baca.
Eksistensi manusia itu bukan ditentukan oleh sekedar.
Rasnya, tapi pikiran-pikirannya.
Secara elektoral kalah Le Pen.
Enggak, artinya justru karena itu bisa kalah.
justru kali itu bisa kalah
Tapi masalahnya begini.
Di Indonesia ini.
Apa yang dikatakan Rocky bedakan.
Saya mau ceritakan.
Pemetaan itu sudah jelas.
Dari segi cara berpikirnya.
Dan kemudian ketika.
Perilaku elitnya menyimpang.
Artinya transaksi politik.
Melawan arus dan kehendak.
Maupun hasrat politik pemilih.
Tradisionalnya. Itu apa?
Penurunan. Kalau dikatakan apa Rocky?
Betul, aku nggak membantah bahwa ada beberapa cabang.
PDI Perjuangan juga melakukan transisi transisi.
Apa yang terjadi, Rocky?
Pada pemilu berikutnya dan ketika.
Isunya udah soal pemilihan presiden kemarin 2014.
Ketika arus pemilihan pada Pak Jokowi.
Dalam melawan konservatifisme.
Yang dibawa oleh Prabowo.
Apa yang terjadi?
Lebih sedikit suaranya.
Jadi ada hukuman elektoral.
Ada hukum elektoral ketika.
Sebuah elit partai di cabang tertentu.
Melakukan pengkhianatan terhadap.